Kang, parkiran saudara saya ada yang nyerang.
Yang dulu pernah ke sana.
Oke, saya urus.
Parkiran saudara Bubun ada yang nyerang.
Mana petinju yang hajar.
Di sini cuma saya yang petinju.

llaws di atas
tak mungkin perdetang

Iya.
Ya, ada apa?
Ada yang nyerang pasar lagi.
Kamu di mana sekarang?
Masih di pasar.
Tunggu, Mamang ke sana sekarang.
Pasar.
Ada yang nyerang lagi.
Kita ke sana sekarang.
masih di pasar
masih di pasar
masih di pasar
masih di pasar
masih di pasar
masih di pasar
Aku.
masih di pasar
masih di pasar
masih di pasar
Música.
masih di pasar
masih di pasar
masih di pasar
masih di pasar
masih di pasar
masih di pasar
Halo. Ah.
Parkiran.
Ada yang nyerang.
Kamu gimana?
masih di pasar
Apa, tapi teman.
masih di pasar
Saya dikeroyok. Kamu sekarang.
Parkir berdua.
Bertiga. Yang satu.
Lagi udah di.
Dikeroyok duluan ke.
Kemarin. Tinggal.
Ambu yang belum. Jangan.
Yang dulu pernah ke sini.
Kondisi kamu aman?
Tadi kamu sembunyi di mana?
Saya nggak sembunyi.
Ajun bilang tadi ada yang nyerang.
Mereka pergi dengan santai.
Mereka nggak ngeroyok kamu?
Mereka pergi dengan santai.
Setelah ngeroyok saya.
Kamu sama Ajun.
Parkiran saudara saya ada yang nyerang.
Siapa yang nyerang?
Yang dulu pernah ke sana.
Parkiran saudara Bubun ada yang nyerang.
Iwan minta dijemput.
Oleh-oleh dari tempat kerja baru Roy.
Roy jadinya sekarang kerja di mana?
Ini buat Bapak.
Enak. KDRT di kalangan artis mah sudah ada sejak dulu.
Dari zaman Betharia Sonata.
Pipinya ditampar sampai merah.
Bukan yang sebenarnya.
Satu buat mama.
Satu buat Nini.
Buat Cedo nggak ada.
Maaf, gak kepikiran.
Ini bajigur.
Hati-hati kalau bicara.
Mana pernah taslim.
Lari dari kenyataan.
Kamu dikeroyok berapa orang?
Ini yang berdua tadi ke mana?
Yang dua tadi lagi tugas di dalam.
Dapat banyak nih.
Kalau lagi banyak uang.
Ingat-ingat teman seperjuangan.
Waktu tempat ini diserang.
Yang turun siapa?
Mereka di backing sama orang yang sama.
Itu nggak penting.
Mereka juga punya andil bikin kerja kita dianggap gagal.